Yang pada Sabtu sore hari ini kembali mengeluarkan asap hitam.
Yang bercampur abu vulkanik dengan ketinggian mencapai 1.500 meter.
Dilansir cnn.com, menurut pengamatan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi,
Meski asap hitam mencapai 1.500 meter, namun minim mengganggu penerbangan di Pulau Bali.
Ada erupsi ini, masyarakat Bali diminta untuk tenang karena kondisi masih seperti situasi sebelumnya.
Asap hitam yang dikeluarkan Gunung Agung pada pukul 17.30 waktu Indonesia Tengah.
Merupakan dampak dari letusan freatik, yaitu letusan yang dipicu oleh uap air bertekanan tinggi.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari Gunung Agung, Karangasem, Bali,
Kita sudah terhubung dengan Gede Swastika, Kabid Mitigasi Gunung Agung, PVMBG melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Gede.
Selamat malam, Mas Yuda. Ya.
Pak Gede, bagaimana dengan kondisi Gunung Agung pada malam hari ini?
Meskipun dikatakan ini hanya.
Asap freatik Pak ya, bagaimana Pak?
Ya, setelah letusan freatik atau letusan yang menghasilkan kepulan abu yang terjadi tadi jam
17.20 ya. Sampai saat ini masih ada sepintas karena kabut suasananya, kepulan-kepulan, mungkin ada gas.
Yang dominan gas ya, uap air gitu ya.
Mungkin abunya sudah mulai berkurang gitu, Mas.
Jadi tidak ada letusan sendiri tidak diikuti oleh dentuman, begitu hanya rilis gas mencapai abu, bus gitu kan.
Sampai ketinggian 1.500 meter dari puncak gitu, Mas.
Ya Pak, tapi dengan kondisi tadi saya lihat di layar kaca, gambaran video yang dikirimkan.
Itu cukup membuat warga panik pastinya ya, terutama bagi warga yang tinggal di sekitar radius 7 km dari puncak Gunung Agung.
Lalu apakah memang ada himbauan lagi bagi warga?
Untuk segera mengungsi ataupun menghindari kawasan Gunung Agung, Pak?
Ya, kami harapkan penduduk-penduduk yang bermukim di dalam radius 6 km dan dari puncak ya.
Kemudian ditambah sektoral 7,5 km dari puncak.
Ke arah barat daya selatan negara timur laut utara untuk segera keluar dari zona tersebut.
Ya, itu sudah lama kita rekomendasikan.
Kemudian siapkan masker.
Karena kemungkinan kita masih banyak menghadapi letusan abu seperti ini. Begitu, Mas Yuda.
Ya, Pak Gede, meskipun tidak diasumsikan akan terjadi letupan yang lebih besar dengan magmatik yang akan lebih memberikan efek sangat mengerikan buat warga.
Tapi Anda katakan tadi ada himbuan untuk menggunakan masker karena adanya asap dan juga debu, partikel-partikel yang berbahaya.
Apakah ke depannya memang harus diantisipasi mengingat sepertinya sangat fluktuatif kondisi Gunung Agung ini, Pak?
Kita harus selalu dalam kesiapsiagaan itu persiapkan yang terburuk lah situasinya begitu, Mas.
Jadi mungkin saja nanti ada letusan yang lebih besar lagi.
Yaitu magmatik, urusan utamanya sudah.
Kalau ini sudah keluar mungkin rekomendasi bahaya kita juga kita akan mungkin perluas terus apa.
Tergantung pada ancamannya ke mana begitu.
Ya, lalu kalau dari pantauan sendiri apakah ada terjadi gempa, tremor?
Ataupun kondisi yang cukup mengkhawatirkan bagi warga untuk segera melarikan diri atau
Itu tidak perlu dikhawatirkan itu Mas Yuda ya.
Gempa vulkanik itu kecil-kecil aja, mungkin magnitudenya di bawah 1 gitu ya, kurang dari 1 skala Richter itu.
Jadi nggak perlu dikhawatirkan.
Itu hanya petunjuk-petunjuk bagi vulkanologis di dalam memahami apa yang akan terjadi begitu ya.
Gunungnya mau berlaku apa ke depannya begitu, Mas.

Yang harus diantisipasi mungkin penerbangan.
Tadi Anda katakan memang partikel debunya cukup lumayan intensitinya agak sedikit menanjak.
Apakah memang ada himbauan bagi penerbangan, terutama mungkin bagi wisatawan mancanegara yang akan bertandang ke Bali?
Betul, Mas Yuda.
Jadi kita ini vulkanologi ya sudah berkoordinasi dengan instansi dari Kementerian Perhubungan.
Sudah berkoordinasi, kita sudah buat sistem pelaporan tentang abu vulkanik di Indonesia.
Jadi semua begitu ada keputusan.
Tadi itu kami sudah report langsung ke sistem yang ada yang sudah dibuat.
Yang kita buat dan otoritas bandara langsung bisa akses gitu ya.
Langsung sudah memantau dari satelit ke mana arah abunya begitu.
Sehingga beliau bisa memutuskan jalur mana yang harus ditutup begitu Mas Yuda.
Baik, terima kasih Pak Gede Suantika, Kabid Mitigasi PVMBG 1 Bali.